Apa yang memang dikedepankan di dalam Koalisi Indonesia Maju ini adalah suasana kebersamaan. Apa pun itu keputusan itu akan diambil oleh ketua masing-masing secara mufakat bersama.